Waktu itu dianggap sebagai cucian kotor katanya.
Nah, salah satunya tadi adalah adanya aplikasi yang kita integrasikan dengan sistem Peduli Lindungi.
Lalu berapa idealnya kita konsumsi makanan yang mengandung gula dan minyak bagi tubuh?
Jadi ada rencana atau memang nggak ada rencana pertemuan itu, Bang?
Pertama yang kita perlu pahami ya, bahwa mengajukan permohonan ke Mahkamah Internasional atau International Court of Justice itu.
Gubernur dan Wakil Gubernur Jakarta akan ditunjuk, diangkat, dan diberhentikan oleh Presiden.
Mbak Windar, keluhannya Bapak apa nih?
Iya. Jauh banget sih itu.
Namun demikian, gerakan pakem Jaipongan tetap menjadi landasan.
Ya udah kita kembalikan lagi itu ke Pak Mahfud. Ya. Kita menghargai segala keputusan dari beliau.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Because you can only since the beginning we set.
SHGU saja dari targetnya 400 ribu hektar itu sudah kita laksanakan sebanyak 1,4 juta.
Duit dan opportunity-nya sih.
Gue kan gue sempet ngobrol sama Edwin juga ya, kalau di Petrus itu.
Dan kalau hasilnya positif negatif, tetap harus bertahan dulu seminggu di sini.
To see where they are right now, I can honestly say there are, not only.
Kalau orang itu jadi dikenal segala macam.
Kalau bisa semua aja lah di lapangan.
Ia pun mengaku dibayar antara 100 ribu hingga 800 ribu rupiah.
Kemampuan tracing kita di puskesmas itu cukup terbatas.
Kalau mereka kedatangan ini ya, pemain kapten mereka.
Apakah ini langkah yang cukup untuk merespon persoalan kebocoran data ini, Mas Pratama?

Yes, it's an association of district government. However, the
Atau subpin yang sudah disiapkan oleh pemerintah daerah masing-masing untuk dilakukan vaksinasi polio.
Meskipun dibuat pada Februari 2022, video itu baru viral di media sosial.
Kan berarti bisa digandakan. Itu yang jadi masalah ya ini, dan ini udah dari bertahun-tahun kan kewajiban ya apa namanya harus berbagi data data pemilih tetap itu dengan kontestan.
Maksudnya jadi nggak semua tuh pemain tua, bukan tua, maksudnya pemain yang apa sih bahasanya?
Aku udah tuh, udah lama basketan di Kudus biasa, basket basket biasa. Terus aku bilang sama mama.
Tapi yang terjadi sekarang ini beberapa kelompok masyarakat masih kesulitan untuk mengejar kenaikan harga.
Setiap hari kuliner ini mulai buka sejak pukul 5 sore hingga pukul 10 malam.
Hal ini berdasarkan dari uji reaktivitas.
Defisit kalori tidak semata-mata hanya menurunkan asupan kalori saja.
Ya sebenarnya sih ya dengan tiba-tiba tenis terus mengerucutnya tenis lebih populer lagi.
Untuk mengoperasikan sebanyak 12 trainset.
Dan acara ini dibuka mulai pukul 10 pagi sampai dengan pukul 9 malam.
Mungkin kita juga perlu beberapa angka gitu ya.
Dan kali ini kita take mungkin di Hamin sebulan sebelum timnas berangkat ke Bahrain.
Ini cuman harus ke Klatenan doang.
Setelah mengemudikan kendaraan selama 4 jam berturut-turut, pengemudi wajib beristirahat paling singkat setengah jam.
Apa saja nantinya yang akan dilakukan ketika memang sudah mengetahui ormas tertentu?
Oke, jadi malah datang ke dokter-dokter penyakit khusus gitu.
Kalau bon sudah ada mungkin ya mereka kan punya lahan masyarakat ya.
Iya, ini kita seperti biasa lah.
Termasuk yang di sini, ini semua penyu dilindungi dan memang masuk dalam kategori terancam punah.
Dan terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Permasalahan ekonomi hanya satu dari sekian banyak hal yang diributkan.
Praktisi kiropraktik atau kiropraktor dilatih untuk merawat dan merehabilitasi kondisi kesehatan yang berkaitan dengan tulang, otot, dan persendian.
Apakah dengan dilarangnya mudik menjadikan pergerakan manusia atau mobilisasi manusia
Diperlukan gairah, ketertarikan khusus, serta kemampuan berinovasi.
Karena dalam undang-undang Omnibus Law tersebut,
Banyak orang nggak sreg gitu sama Ramadhan Sananta.
Semuanya sama sih, bagus-bagus.
Udahlah, gue perpanjang kontrak aja jadi gue nerusin main pro gitu.
Di Paris menyatakan warga Jakarta dan Bandung.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Tapi kan namanya rezeki kan lain-lain, Pak.
Risiko yang lebih serius adalah kematian ibu dan anak akibat preeklamsia atau tekanan darah tinggi serta pendarahan.
Dan juga Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara.
Bahwa pemerintah memberikan relaksasi terhadap berbagai pajak.
Ini mungkin menjadi yang pertama bagi mereka berpartisipasi dalam pemilu.
Nah kan itu kan asosiasinya, kita tanya kenapa nggak enak asosiasinya.
Dan kami akan melakukan kerjasama ini yang lebih intensif khusus masalah keperundungan ini ya.

Jadi kalau misalnya yang dari eksternalnya memang pasti kita butuh untuk pemasaran.
Sejauh ini seperti apa edukasi kemudian memberikan branding terkait dengan event ini?
Dan sudah dari 11 pertandingan berarti ada satu pertandingan melawan Ado Den Haag yang diperkuat oleh Rafael Struick gitu.
Ah, elah cuman menang bule, cuman menang muka, tapi nggak bisa main.
Saya bertemu Jusiang, pria 60 tahun yang sejak kecil sudah tinggal di Desa Cemarajaya, Dusun Pisangan.
Nilai-nilai yang sudah menjadi kekayaan bangsa.
Apa investigasi terkait atau setelah Kementerian Kesehatan sudah memberikan surat teguran terhadap 3 rumah sakit?
Rumput dan menyapu rumput maupun lumut yang menempel.
Tapi bagaimana itu hasilnya?
Mengapresiasi langkah yang diambil calon wakil presidennya itu.
Kenapa nggak Merpati Bali? Kenapa harus Sahabat Semarang kayak gitu?
Yakni Rp25.000 untuk topping biasa dan Rp30.000 untuk ekstra topping.
Perubahan ini tak lepas dari tindakan medis operasi bariatrik atau pengecilan lambung yang dikombinasikan dengan menjaga pola makan dan olahraga secara konsisten.
Kalau kita gunakan angka yang tadi ya, Mbak Meggy.
Masjid seluas 1.608 meter ini didirikan di kawasan reklamasi Pantai Losari pada Mei 2009.
Sedangkan untuk Pertamax meningkat menjadi 2.000 liter dari sebelumnya hanya 1.000 liter per hari.
Dengan tadi dalam kondisi.
Mas Heri mesti marah, eh lu traveling pakai duit lu.
Adapun redistribusi yang merupakan proses peralihan tanah yang dimiliki oleh individu atau kelompok ke masyarakat atau individu lainnya.
Ini siasatnya tadi saya sempat ulas juga katanya naikin harga, bener nggak?
Kaget juga sih, Abo ngedenger seangkatan ini ya Mas Cacing ya, berarti Mario.
Untuk kita berdiskusi secara
Kalau tidak bisa tanggal 15, 16, 17 sampai 21.
Namun nantinya saat LRT Jabodebek sudah beroperasi secara penuh,
Profesor Karim Suryadi, pakar komunikasi politik.
Dan pangan ini kan merupakan kebutuhan pokok.
Kemudian juga faktor faktor lingkungan begitu.
Tapi ya lu bermain kan di Sahabat di umur yang berarti lu umur masih muda banget ya sit ya?
Tapi selama ini apakah memang sudah bergabung dengan LMKN?
Serta jeroan atau organ dalam pada sapi.
Pembinaan di seniornya juga.
Kita bisa makan di area luar dan dalam.
Pilihan saya selanjutnya jatuh ke kafe yang terletak di Jakarta Barat, Odelis Cafe.
Kayaknya sering di shoot shoot di TV TV gitu sama untuk basket.
Saya rasa memang cara pandangnya begini, Dea.
Jadi hyperendemi itu merujuk kepada penyakit
Formil dan ada juga dukungan yang.
Ada dampak-dampak ekonomi yang ditimbulkan, bahkan dampak sosial pun terjadi.
Itu artinya Anda mengamini bahwa Susi melakukan kebohongan dengan dua tipe.
Kalau merah ya tentunya tidak akan diperbolehkan untuk masuk ke pusat perbelanjaan.
Jalur kereta di Cirebon ini menjadi salah satu stasiun tersibuk di Pulau Jawa.
Maka 7 kali 22 sekitar 150 orang.
Ngaben juga menjadi daya tarik wisata budaya keagamaan loh.
Menyiapkan tim yang akan memantau aktivitas sosial media milik ASN.
Sampai tadi direbus, didinginkan.
Peat or important ecosystem.
Dan memberikan solusi yang konkret dari setiap tema yang diajukan.
Kami melihat bahwa juga ada sebuah mekanisme kerja yang sangat efektif.
Untuk menikmati suasana pedesaan yang bersih dengan udara segar.
Dalam hal ini adalah 1,5 miliar.
Kabolosi didampingi oleh dayang-dayang yang disebut Owaa.
Karena balik lagi gue ceritain di buku gue pemain cadangan.
Artinya relatif tinggi, seberapa tinggi kenaikan tarif yang akan dibayar oleh konsumen, mereka akan tetap membayar.
Yang datang ke Australia.
Nah, ini kebetulan Ada tiga. Ya, ini.
Tapi turunannya yang sekarang berlaku di.
Konro yang dalam bahasa Makassar berarti tulang iga diolah dengan aneka bumbu, kayu manis, asam jawa, hingga rempah membuat sup ini memiliki aroma yang kuat.
Jadi nanti pertandingan kita tinggal menikmatin hasilnya gitu.
Gerakan apa pun masuk, sehingga untuk pengembangan ke kontemporer pun enak sekali.
Sementara dinding berlekuk di kiri kanan tangga masuknya ini mirip seperti tangga yang terdapat pada candi-candi di tanah Jawa.
Kamu waktu itu masih Kim Jong Il. Akhirnya dibebaskan karena Bill Clinton ke sana.
Kalau pakai KTP kan kita terbatas dapat cuma 2 liter gitu.
Artinya sepanjang tahun 2021 ini.
Nah, jadi kita hanya menjaring siapa kira-kira yang berminat untuk menjadi KPPSLN nantinya.
Dia juara di dua kali di Celtic.
Dan Presiden saya tidak tahu apakah tidak sadar atau mendiamkan potensi konflik kepentingan.
Jadi harganya per porsinya ini Rp55.000.
Kalau ini jam 2 pagi, besoknya gitu lagi. Terus selama Senin sampai Kamis.
Angkatan di atas gua satu tahun sempat itu.
Dengan tereksposnya kembali kasus ini.
Yang mereka dapatkan pada zaman kolonial.
Di studio saya sudah ditemani oleh pakar iklim dan meteorologi.
Udah nggak keciri. Kalau udah dimasak mah udah nggak keciri, udah.
Varuna merupakan pertunjukan di atas panggung dan di dalam air.
Jadi masih eksisnya pedagang air bersih di kawasan Muara Angke dan di sejumlah wilayah lainnya di ibu kota.
Anaknya yang lebih tinggi masa kalah gitu.
Jaraknya adalah sekitar 367 km.
Itu ada jarak berapa meter.
Oke, ini kan fokusnya berarti tujuannya adalah positif ya.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan sebelumnya kami juga sudah menghubungi kuasa hukum dari Firly Bahuri yaitu Ian Iskandar tapi tidak memberikan respon.
Polda Metro Jaya diterjunkan untuk melakukan olah tempat kejadian perkara.
Mereka kayak selalu kayak butuh waktu 1 jam sampai 2 jam.
Tapi memang banyak sebenarnya kayak gitu. Banyak.
Puasanya sekitar 15 sampai 17 jam, ditambah dengan godaan-godaan itu. Mhm.
Apakah itu dalam bentuk pertanyaan, dalam bentuk kritik.
Berarti sekarang udah jalan minggu ke.
Nah, tujuan kita itu sebenarnya adalah, nah gue sama Jerry itu berangkat dari gini.
Kakak lu berarti sekarang masih main kah atau gimana? Koko lu?
Bagaimana brand-brand ya kita brand-brand dari China ya.
Dan kemudian mencari titik temu yang lebih adil.
Tahun 2018 itu total perdagangan kita masih di kisaran 70 miliar.
Berkendara membutuhkan konsentrasi, sehingga harusnya tidak diselingi dengan aktivitas lain.
Itu menurut yang disampaikan oleh anggota DPR sendiri ya dalam rapat tersebut, dalam raker tersebut.
Membuka Seori Self Photo Studio sejak September 2021 saat bisnis ini sedang ngetren di Korea.
Kalau memang konsepnya memadukan misalkan musik dengan alam gitu ya.
Dari keuntungan saya dari segi alam.
Saya Anisha Dasuki mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Lantas bagaimana jerat pidana atas kasus dugaan penganiayaan ini?
Nah, kalau chain store-nya besar dalam jumlah kuantitas,
Kak Samuel udah mulai kebentuk juga, Kak?
Baik, Prof Karim, dari gesturnya Anda melihatnya bagaimana nih penampilan ketiga capres di debat perdana semalam?
Jadi sudah ada hubungan.
Itu di hire oleh pemerintah untuk
Kurang diangkatlah isunya sama capres sama cawapres yang sebelumnya.
Biasalah netizen lah, netizen lah.
Serta bisa menempel pada permukaan lain seperti baju, sepatu, dan kendaraan.
Tutup juga banyak biaya yang harus keluar, defisit.
Dan semua rumah sakit itu sudah merasakan ini bagian dari pembinaan ya.
Serangkaian acara akan digelar selain kemah bersama Presiden, yakni pertemuan bersama Gubernur se-Indonesia. Persiapan RI 1.
Mbak Wiwi, sebetulnya kalau Anda melihat ya dari polemik yang terjadi di Partai Demokrat ini.
Serta gift series dengan berat 0,5 gram sampai 1 gram.
Apakah ada tantangan tersendiri dalam merangkum semua surat-suratnya Bu Helen menjadi sebuah naskah?
Adalah proyek-proyek yang di markup.
Mengapa anak yang menjadi sasarannya?
Jadi dengan adanya kita menurunkan sinyal di daerah yang sangat terpinggirkan, terluar.
Selama saya rasakan selama mudik Lebaran ini untuk dapat solar itu aman lancar sih, tidak ada kendala di mana pun bisa.
Ngasih gue sekolah sampai sekarang S2.
Kalian semua masih mendengarkan Abbas Talk season ketiga.
Akan mendapatkan sanksi penurunan jabatan hingga pemecatan.
As what was mandated also.
Jadi kalau sudah vaksinasi, khususnya buat yang sudah 12 tahun ke atas,
Ibaratnya kelangkaan ini memang salah satunya adalah supaya kita jadi impor.
Karena saking sebagus itu, karena se-stylish itu, buat dipakai pakai outfit apa pun juga ya oke aja gitu pakai jam ini tuh gitu.
Terkait dengan ini ya.
Gue kan tahun berikutnya pon masih bisa gitu, gue mikir kayak gitu.
Mungkin bagi mereka mah itu supaya tidak terlalu becek ke arah gorong-gorong itu.
Ada orang yang niatnya cuma karena temennya join mereka mau main, ada orang yang niatnya karena mereka benar-benar belajar. Iya.
Si Aldi waktu di timnas justru sama si coach Bedu ya Chen ya?
Asalnya gue dulu kalah tingginya malu.
Ngobrol itu nanti kalau sudah vaksinnya lebih banyak dari jumlah penduduk.
Karena di sini kita puasa hampir 15 jam sih di musim apa namanya musim semi.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Carbon emission in Indonesia.
Dari 7 gerobak itu tadi Bapak dapat berapa?
Aktivis sosial, aktivis lingkungan, dan aktivis kesetaraan gender yang memiliki massa untuk menggiring opini publik.
Terus yang ketiga yang menarik lagi adalah sudah mulai muncul di pemberitaan media online itu hal-hal lain yang merugikan.
Selebihnya juga perlu diberikan edukasi kepada orang tua.
Nah, ini mungkin mereka akan, meskipun harapannya tidak semua terdampak dari adanya kenaikan suku bunga.
Go as high as 60 to 80,000, I believe, which is absolutely.
Kain sutra tentunya identik dengan ulat sutra.
Ini apa hanya ada di Kampung Kepiting di kawasan Cilacap ini.
Habis tawa, terbitlah bakso.
You think about diversifying.
Maksudnya nggak, ya tau lah maksudnya.
Sehingga mereka memutuskan untuk membesarkan sayapnya di Indonesia.
Kita kutip dari sumber CNN Indonesia dari Institute for Criminal Justice Reform ya, ICJR.
Kalau failure is an orphan. Jadi.
Tapi izinkan saya juga melihatnya dari perspektif birokrasi.
Hidangan sederhana ini cukup menggugah selera, apalagi dengan pelengkap sambal bawang.
Untuk menjadi kabolosi ada syaratnya.
Walaupun dia cuma bergerak di bidang perdagangan. Gitu.
Tak bisa mengembalikan uang anggota senilai 1 miliar rupiah.
Dan aksi hari ini juga berjalan lancar tanpa ada hal-hal yang merugikan buat kita semua, Mas.
Jadi ini sebenarnya yang kesusu nih ketua umum partai koalisi pendukungnya Pak Prabowo ini.
Nomor 2 2024. Terlihat bahwa 53% Unsoed itu akreditasinya unggul maupun A.
Dari hasil visum sementara, MA diduga mengalami kekerasan fisik.
Drastis ya, perubahan laut, permukaan laut meningkat, tentu saja akan banyak kepulauan, termasuk kita sebagai negara kepulauan.
Jadi demikian teman-teman media.
Mantan presiden ini tidak bisa duduk.
Ke Bandung itu setelah udah mau beres ya?
Di sini, Mevri ataupun Fani kalau misalnya datang bisa melihat berbagai macam hasil kerajinan tangan.
Kami lebih mau nyongsong Indonesian begitu.
Penurunan ini menjadi tamparan ya untuk pengelola sendiri.
Meski terlihat bening, Ben ternyata takut mengkonsumsi minyak yang ia bikin sendiri ini.
Udah garing. Oh, saya pikir 15.
Selain itu juga membuka ruang untuk mereka melakukan inovasi-inovasi terhadap produk-produk yang mereka jual.
Now we can listen to it in our
Akhirnya muncul lah kayak dulu zamannya si Angie juga gitu, terus Winner juga gitu.
Also providing financing through augmentation of our programs.
Sedangkan yang jika dinilai ada kekhawatiran seperti misalnya suhu di atas 37.
Kita ke informasi berikutnya, rumah Perdana Menteri Sri Lanka.
Waktu itu udah mikirin mau masuk.
Saya pikir harus memancing di Danau Cipondoh, Pak.
Selain itu, Enia mengatakan pentingnya dukungan stakeholder dalam pengembangan fuel cell.
Yang ada di dalam pertunjukan itu.
Kalau sampai LeBron ikut memilih.
Juga agak keliru tentang tanggalnya.
Kalau Anda melihat apa saja mungkin pekerjaan rumah, tantangan ke depan.
Hilang sendiri sebetulnya dengan cara relaksasi.

Selamat malam, Mas Indra. Iya.
Karena kenapa saya membuat masjid di atas pegunungan?
Kan itu nanti kalau kamu buang uang.
Secara eksternalnya kurang begitu baik.
Oleh karena itu, saya kira menjadi hal yang sangat penting.
Berikut penjelasan amicus curiae selengkapnya untuk Anda. Kita akan lihat dulu apa sebenarnya definisi apa itu amicus curiae di slide berikutnya.
Illnesses, such as the upper respiratory tract.
Untuk kerapasnya ini hitam legam.
Ataupun pemilik minimarket tersebut.
Tidak berarti ada susunan resmi tidak boleh dipakai.
Gi, pokoknya pada saat promo lu jangan macem-macem ya, jangan video-videoin yang lain ya.
Itu dilihat dari internal sama eksternalnya.
Campuran agar-agar juga diberi nata de coco atau daging kelapa muda.
Ya pengennya kita sih kembali kayak dulu, nggak usah pakai KTP KTP-an.
Bapak Presiden juga sebelumnya bertemu dengan Perdana Menteri Li Keqiang.
Tapi yang jelas kita mau tidak mau sudah harus mengubah cara kita mengkonsumsi energi.
Maka diminta kepada Yang Maha Kuasa untuk dijauhkan.
Saya kebetulan juga pengurus MUI.